Pilpres 2024 kali ini bukanlah pemilihan umum presiden dan wakil presiden biasa.
Tetapi seperti yang banyak dikeluhkan oleh banyak orang.
Bahwa Pilpres 2024 dipenuhi oleh pelbagai pelanggaran pemilihan umum.
Yang seharusnya dilakukan secara langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Seperti yang dimaksudkan dalam pasal 22E Undang Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Pasal 22E Undang-Undang Dasar 1945 sudah dilanggar secara terang-terangan.
Pelanggaran yang terjadi, yang oleh sebagian orang disebut sebagai kejahatan.
Akan kami buktikan kemudian pada bagian selanjutnya.
Namun perlu kami tekankan bahwa pembuktian itu menurut MKRI, bahwa pembuktian itu menuntut Mahkamah Konstitusi.
Untuk berani melakukan pembuktian yang tidak sempit.
Terbatas pada perbedaan perolehan suara antar pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Pembuktian harus dilakukan secara menyeluruh.
Mencakup pelanggaran atau kejahatan yang terjadi pada pra pencoblosan.
Dalam perkara PHPU, Presiden dan Wakil Presiden selama ini.
Mkri hanya menyentuh persoalan perolehan suara dan perbedaan perolehan suara.
Mahkamah Konstitusi tidak melihat keseluruhan integritas.
Pemilihan umum di mana proses pada tahap pra pencoblosan.
Pencoblosan dan pasca pencoblosan itu menjadi bagian yang tidak terpisahkan.
Desain konstitusional kewenangan Mahkamah Konstitusi dalam menyelesaikan persoalan PHPU.
Termasuk pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Adalah desain yang luas dan menyeluruh.
Dalam artian memeriksa semua pelanggaran yang terjadi pada semua tahapan.
ayat satu undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Jelas mengamanatkan Mahkamah Konstitusi untuk menyelesaikan PHPU itu dengan melihat semua pelanggaran dalam semua tahapan.
Saya tidak akan membacakan isi pasal 24 C ayat 1.
Saya akan lanjut saja, tapi itu yang ditulis pada pasal 24 C ayat 1.
Ada frasa di dalam pasal itu.
Yang berbunyi memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Frasa ini adalah frasa yang luas dan menyeluruh.
Di mana maksud dari pembuat pasal ini jelas bahwa Mahkamah Konstitusi berwenang.
Malah berkewajiban untuk memeriksa perkara PHPU.
Presiden dan wakil presiden secara lengkap melihat semua tahapan dalam perspektif yang holistik.
Inilah desain konstitusional yang bisa kita simpulkan hanya dengan membaca bunyi pasal itu.
Kita tidak membutuhkan tafsir lain karena tafsirnya sangat jelas.
Malah tidak memerlukan penafsiran sama sekali.
Kami memohon Mahkamah Konstitusi untuk keluar dari praktek penyelesaian sengketa PHPU.
Presiden dan wakil presiden yang sempit.
Yang hanya memeriksa perolehan dan perbedaan suara para calon presiden dan wakil presiden.
Peraturan perundangan di bawah Undang-Undang Dasar 1945.
Tidak bisa meredusir kewenangan Mahkamah Konstitusi dalam menyelesaikan.
Sengketa PHPU Presiden dan Wakil Presiden menjadi hanya sebatas perolehan dan perbedaan perolehan suara.
Yang mereka dapatkan pada saat pencoblosan.
Kalau Mahkamah Konstitusi tetap memeriksa persoalan sengketa PHPU Presiden dan Wakil Presiden.
Sebatas perolehan dan perbedaan suara semata.
Maka Mahkamah Konstitusi dapat dikatakan telah melanggar pasal 24C ayat 1 Undang Undang Dasar.
Mahkamah Konstitusi tidak saja memilih berada dalam zona nyaman karena tidak menggunakan kewenangannya.
Tapi sekaligus Mahkamah Konstitusi ikut melanggar pelaksanaan asas pemilihan umum.
Yang langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Jadi Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi yang mulia memiliki beban sebagai the guardian of the constitutions.
Untuk menjaga terselenggaranya pemilihan umum yang berintegritas.
Dalam artian langsung, umum, bebas rahasia, jujur, dan adil.
Pada saat Mahkamah Konstitusi menemukan bukti bahwa Pilpres 2024 itu tidak memiliki integritas sama sekali.
Penuh dengan pelanggaran dan kejahatan pemilihan umum dalam tanda kutip.
Maka satu-satunya pilihan buat Majelis Hakim Konstitusi yang mulia adalah.
Membatalkan hasil pemilihan umum yang dalam hal ini berarti mendiskualifikasi pasangan calon.
Yang tidak memenuhi syarat dan atau melanggar peraturan perundangan.
Serta memerintahkan pemungutan suara ulang.
Inilah putusan konstitusional, putusan yang sesuai dengan hukum dan keadilan.
Majelis Hakim yang kami muliakan, Mahkamah Konstitusi lahir sebagai anak kandung reformasi.
Yang dimaksudkan untuk menjaga konstitusi.
Karena itu dia disebut sebagai the guardian of the Constitution.
Dan untuk mencegah terulangnya pelanggaran konstitusi yang dilakukan pada zaman pemerintahan Orde Baru.
Mahkamah Konstitusi karenanya memiliki tempat dan peran sangat strategis dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Sebelum reformasi tidak ada Mahkamah Konstitusi.
Bahwa Mahkamah Agung pada waktu itu telah dibajak oleh pemerintah.
Seorang ilmuwan yang bernama Sebastian Pompe.
Yang mempelajari mengenai Mahkamah Agung untuk disertasi doktoralnya.
Menyimpulkan bahwa Mahkamah Agung telah dirobohkan.
Mahkamah Agung roboh karena dirobohkan oleh kekuasaan.
Dan dirobohkan juga oleh kondisi internal yang inkompeten.

Pada awal reformasi, reputasi Mahkamah Agung sudah jatuh ke titik nadir.
Mahkamah Konstitusi didirikan antara lain untuk mengisi kekosongan dalam mengawal konstitusi.
Karena itu Mahkamah Konstitusi disebut sebagai the guardian of the constitution.
Masyarakat menaruh harapan sangat tinggi terhadap Mahkamah Konstitusi.
Dalam 10 tahun pertama Mahkamah Konstitusi mendapatkan.
Dari masyarakat bahwa Mahkamah Konstitusi akan mampu mengawal perjalanan bangsa.
Menegakkan supremasi hukum dan demokrasi, hak asasi manusia, pluralisme, dan keadilan.
Akan tetapi, Mahkamah Konstitusi secara bertahap mengalami kemunduran.
Bukan saja karena putusan putusan yang mencederai rasa keadilan.
Tetapi juga karena korupsi yang melibatkan hakim konstitusi termasuk ketuanya Akil Muhtar.
Puncak dirobohnya dan hancurnya kredibilitas dan integritas Mahkamah Konstitusi.
Terjadi ketika putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 dilahirkan.
Di mana nepotisme dan kolusi tampil secara telanjang di depan mata kita.
Di mana seorang paman yang menjabat sebagai ketua Mahkamah Konstitusi.
Berhasil melahirkan putusan yang melanggar hukum dan etika.
Memberikan karpet merah kepada keponakannya, Gibran Rakabuming Raka.
Untuk menjadi calon wakil presiden dari Prabowo Subianto.
Tidak berlebihan kalau disebutkan bahwa Mahkamah Konstitusi telah berubah.
Menjadi mahkamah yang memalukan.
A same institution, seperti yang ditudingkan kepada Mahkamah Konstitusi di Belarus.
Membaca putusan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi, selanjutnya disebut MKMK, nomor 02 tahun 2024.
Yang menyatakan bahwa semua hakim konstitusi terbukti melanggar etika.
Jelas sangat membuat semua kita sedih dan marah.
Secara etika seharusnya mereka semua harus mengundurkan diri sebagai hakim konstitusi.
Tetapi mereka tidak mundur dari posisi mereka karena pelbagai alasan.
Dalam kaitan ini, patut ditambahkan pula bahwa Hakim Konstitusi Anwar Usman.
Yang diberhentikan dari posisinya sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Sekarang malah mencoba merebut kembali posisinya sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Melalui gugatan tata usaha negara ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Kita semua hanya bisa mengelus dada sambil berbisik dalam hati.
Bisa dipahami kalau Mahkamah Konstitusi terjebak dalam situasi yang sulit.
Karena menjadi bagian dari kekuasaan politik, menjadi alat politik.
Mahkamah Konstitusi berada dalam situasi yang sangat sulit.
Karena hancurnya reputasi dan kepercayaan publik.
Karena demoralisasi yang melanda hati nurani mereka.
Keadaan ini membuat mereka malu dan terhina sebagai bengawan hukum.
Yang seharusnya dilihat sebagai the guardian of the constitution.
Mereka terjebak dalam satu situasi di mana Mahkamah Konstitusi mengalami.
Intervensi politik, mengalami politicization of judiciary, bukan judicialization of politics.
Seperti yang dikatakan oleh Ram Hirsi.
Tugas Mahkamah Konstitusi sekarang adalah berebut kembali wibawa dan harga dirinya.
Setelah dihancurkan oleh kekuasaan dan oleh demoralisasi dalam tubuh para hakim konstitusi.
Mahkamah Konstitusi mesti bangkit, mesti melawan, mesti kembali memanggul konstitusi.
sebagaimana yang diamanatkan oleh undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana terakhir kali diubah melalui Undang Undang Nomor 7 Tahun 2012.
Sekaranglah waktu untuk Mahkamah Konstitusi merebut kembali wibawa dan harga dirinya yang sama, yang sirna.
Sekaranglah waktu Mahkamah Konstitusi menunjukkan kepada rakyat bahwa Mahkamah Konstitusi.
Berhasil merebut kembali peran dan reputasinya sebagai Mahkamah Konstitusi.
Bukan mahkamah keluarga, bukan mahkamah kalkulator, bukan perpanjangan tangan kekuasaan.
Dan bukan a same institution.
Rakyat negeri ini adalah rakyat yang mendambakan negara hukum dan demokrasi.
Pancasila dan pembukaan Undang-Undang Dasar 1945.
Berikut batang tubuhnya menjadi dokumen bersejarah.
Bahwa bangsa ini didirikan dengan tujuan memiliki supremasi hukum.
Dengan semangat equality dan non discriminatory.
Kami percaya bahwa rakyat mendambakan Mahkamah Konstitusi.
Yang menjaga konstitusi dan berani membuat putusan yang responsif.
Terhadap suara-suara rakyat yang digelorakan maupun yang diucapkan di dalam bisikan.
Dalam kaitannya dengan petitum yang tadi kami ucapkan lebih awal.
Maka Mahkamah Konstitusi harus berani membuat putusan mendiskualifikasi.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden peserta pemilihan.
Peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024 dengan nomor urut 2.
Karena pelanggaran hukum dan etika dalam proses pendaftaran yang dilakukan melalui putusan MK nomor 94.
Dan penerimaan serta penetapan pasangan calon nomor urut 2 oleh termohon.
Ketika Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 19 Tahun 2003.
Tentang pencalonan peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden masih belum diubah sama sekali.
Di sini telah terjadi manipulasi hukum yang dilakukan baik oleh Mahkamah Konstitusi maupun termohon.
Yang tanpa memperhatikan peraturan perundangan secara serta merta memperlakukan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Mari kita baca pemikiran dari advokat Yusril Ihza Mahendra.
Dua hakim yang setuju dengan alasan berbeda atau concurring opinion jika diteliti lagi.
Maka jawabannya adalah menolak atau dissenting opinion.
Sehingga lanjutnya ada 6 hakim yang dissenting opinion terhadap aturan dan hanya 3 orang hakim setuju.
Di sini saya bilang terjadi penyeludupan hukum.
Ini diucapkan oleh Advokat Yusril Ihza Mahendra.
Meskipun analisis dari advokat Yusril Ihza Mahendra berbeda dengan analisis pemohon di dalam permohonan ini.
Di mana pemohon dalam pokok perkara akan menjelaskan bahwa putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Karena suara mayoritas hakim terbelah dan karenanya perluasan makna pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Sebagaimana diubah melalui peraturan pemerintah pengganti Undang Undang Nomor 1 Tahun 2021.
Harus dilihat pada lingkup yang paling sempit.
Yaitu sepanjang syarat usia 40 tahun atau berpengalaman sebagai gubernur.
Namun kami menyetujui apa yang dikatakan oleh advokat Yusril Ihza Mahendra.
Bahwa terdapat penyeludupan hukum yang secara terang-terangan dilakukan di muka publik tanpa rasa malu.
Lebih jauh, putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Telah secara nyata disebut sebagai putusan yang dibuat oleh hakim MKRI.
Yang melakukan pelanggaran berat prinsip ketidakberpihakan.
Dan telah mencoreng reputasi Mahkamah Konstitusi.
Putusan MKMK nomor 02 MKMK garis miring L garis miring 11 garis miring 2023 menyatakan bahwa.
Berkenaan dengan pelanggaran kode etik dan perilaku hakim.
Yang telah terbukti dilakukan oleh hakim terlapor.
Majelis kehormatan menilai perbuatan yang dilakukannya adalah penyimpangan yang melenceng jauh.
Dari koridor lurus yang ditetapkan oleh Sapta Karsa Hutama sebagai rambu-rambunya.
Perbuatan yang ikut serta mengadili dan memutus perkara dengan potensi benturan kepentingan.
Dan kemudian putusan dimaksud memberi keuntungan kepada kerabatnya.
Merupakan pelanggaran berat prinsip ketidakberpihakan.
Perilakunya pun telah mencoreng reputasi Mahkamah Konstitusi.
Yang digadang-gadang memiliki citra sebagai institusi.
Imbasnya, pelanggaran yang dilakukan hakim terlapor pun membuat pudar kepercayaan publik kepada MK.
Padahal dalam waktu dekat MK dihadapkan oleh persoalan mahadasar.
Untuk menyelesaikan persoalan perselisihan hasil pemilihan umum yang syarat dengan kepentingan politik.
Termohon sebagai penyelenggara pemilu.
Yang terjadi ketika menerima dan menetapkan pasangan calon nomor urut 2.
Padahal PKPU nomor 19 belum sama sekali diubah.
Rezim PKPU nomor 19 tahun 2023 masih mensyaratkan usia 40 tahun.
Untuk dipenuhi oleh calon presiden dan wakil presiden.
Ironisnya, termohon merasa tidak perlu mengubah PKPU nomor 19 tahun 2003.
Terlebih dahulu untuk menerima dan menetapkan pasangan calon nomor urut 2.
Termohon dengan demikian secara sengaja, by intention.
Melanggar ketentuan perundang-undangan dengan telanjang.
Jadi pendaftaran pasangan calon nomor urut 2 harus dikatakan mengandung cacat juridis.
Dan harus dibatalkan atau voidable.
Bisa dimengerti kalau para komisioner termohon dilaporkan ke Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Dan DKPP pun telah menyatakan termohon melanggar etika.
Dan memberikan peringatan keras tertulis kepada Ketua KPU Hasyim Asy'ari.
Saya tidak membacakan apa yang ditulis oleh DKPP.
Tapi itu disebutkan diberikan peringatan keras terakhir.
Sangat jelas bahwa pendaftaran dan penetapan pasangan calon nomor urut 2 melanggar hukum dan etika.
Cacat prosedural dan harus dibatalkan.
Tetapi harus ditambahkan pula.
Bahwa keseluruhan proses pemilihan umum dalam hal ini Pilpres 2024.
Penuh dengan pelanggaran yang serius.
Yang harus dikategorikan sebagai pelanggaran yang sifatnya terstruktur, sistematis, dan masif.
Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu.
Mengeluarkan siaran pers yang intinya menyatakan ada 19 masalah.
Pada pemungutan dan penghitungan suara Pilpres 2024.
Yang di antaranya terdiri dari.
Ada 37.466 tempat pemungutan suara, selanjutnya disebut TPS.
Yang mengalami pembukaan pemungutan suara di atas pukul 7 waktu setempat.
Ada 12.284 TPS.
Di mana alat bantu disabilitas netra tidak tersedia.
Ada 10.496 TPS.
Di mana logistik pemungutan suara tidak lengkap.
Ada 8.219 TPS.
Di mana pemilih khusus menggunakan hak pilihnya tidak sesuai dengan domisili KTP elektronik.
Di mana terdapat surat suara tertukar.
Ada 5.449 TPS.
Di mana KPPS tidak menjelaskan tata cara pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara.
Ada 2.271 TPS.
Di mana didapati terjadi intimidasi kepada pemilih.
Dan atau penyelenggara pemilu di TPS.
Dan masalah-masalah lainnya yang tidak saya kutip pada kesempatan ini.
Semua masalah yang dikemukakan oleh Bawaslu di atas bukanlah masalah sepele.
Dan masalah itu akan lebih bertumpuk lagi.
Kalau kita menambahkannya dengan masalah-masalah yang pada dasarnya.
Harus ditafsirkan sebagai pelanggaran atau kejahatan pemilihan umum.
Yang ditemukan di media maupun oleh pihak pihak yang lain.
Termasuk tim pemenangan pasangan calon presiden dan wakil presiden pada tahun 2024.
Kami sebagai pemohon mencatat ribuan pelanggaran pemilihan umum.
Pada tahap pra pemilihan yang sangat serius.
Dan pasti mempengaruhi perilaku pemilih yang mencoblos di TPS pada tanggal 14 Februari.
Pelanggaran yang terjadi mencakup intervensi kekuasaan.
Ketidaknetralan aparat penegak hukum.
Aparat sipil negara atau ASN maupun kepala desa.
Politisasi bantuan sosial, blackmail campaign.
Dan pelanggaran-pelanggaran lainnya yang seluruhnya bersumber dari satu hal.
Adanya nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Guna memenangkan pasangan calon nomor urut 2 dalam satu putaran.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Dalam Pilpres 2024 dilakukan begitu rapi, secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Yang pada akhirnya membuat Pilpres 2024 hanya menjadi aksi teatrikal belaka.
Demi apa semua ini dilakukan?
Memenangkan pasangan calon nomor urut 2 dalam satu putaran.
Ketika semua pelanggaran tadi ditambah dengan jumlah pelanggaran yang dicatat oleh pemantau pemilu.
Termasuk masyarakat sipil atau civil society.
Maka akan terang benderang di mata kita semua bahwa Pilpres 2024 ini.
Adalah pemilihan umum terburuk sepanjang sejarah pemilihan umum kita.
Karena magnitude pelanggaran yang begitu terstruktur, sistematis, dan masif.
Maka sangat beralasan kalau Mahkamah Konstitusi memutuskan diadakannya pemungutan suara ulang.
Di seluruh Indonesia, karena hanya hal inilah yang mampu memulihkan kembali integritas pemilihan umum.
Dan pemilihan presiden di bumi tanah air Indonesia.